Ade kamu, laki itu nggak kenal capek, kerja keras, kuat, membela wanita.
Ini laki-laki pujaan Abah ini.
Kuat, pintar, sehat.
Jadi Abah sekarang setuju?
Oh, tidak segampang itu, Neng.
Laki-laki yang ngedeketin Neng harus tahu enam.
Dua, cari kerja.
Aku udah siap, sayang.
Mas, udah lama banget ya kita nggak makan malam di luar.
Soalnya kamu selalu ingkar janji sama aku.
Malam ini khusus untuk kamu.
Aku datang ke sini jemput khusus buat kamu.
Dan hari ini, malam ini, kita akan makan di restoran yang romantis banget.
Untuk kamu juga.
Jadi udah siap belum? Sweet. Yuk.
Jangan lupa pakai helm.
By the way, kamu cantik banget malam ini.
Terlambat gua keduluan sama si bule alay.
Tapi kenapa mereka rapi banget?
Wih, udah pada makan duluan nih.

Udah.

Mama pikir-pikir gak ada yang cocok. Kenapa?
Gimana? Udah telepon abangnya Raya?
Udah, tapi abahnya gak mau.
Oh ya udah kalau abahnya Raya gak mau mah gak usah dipaksain mah.
Cari yang lain aja.
Tapi masalahnya emang banyak agen-agen yang nawarin gitu kan.
Tapi mama pikir-pikir gak ada yang cocok.
Kenapa nggak ada yang cocok?
Mamanya aja kali yang kepikirannya cuma sama abahnya Raya.
Memang sih dia itu maco, laki banget, badan juga atletis.
Papa bener tahu.
Apanya yang bener?
Itu yang barusan papa bilang itu.
Itu barusan papa bilang.
Tuh si berondong tua itu benar keren, ya kan?
Tatoan, laki banget.
Bener itu, Pa.
Iya, tapi bapak tuh.
Pa, Papa cemburu lagi.
Papa cemburu, ngaku aja.
Gak apa-apa kok, di depan anak ngaku aja.
Udah, Mama jangan marah dong.
Ya jelas.
Marah dong.
Mama sih bikin papa cemburu.
Jadi papa keceplosan tuh salah ngomong.
Ya udah, pokoknya mama gak mau tahu.
Kalau papa tuh cinta mati sama mama.
Gak cinta nih, gak cinta.
Masa cinta kagak ada yang bulat, Pak?
Kok pakai bahasa isyarat, mah?
Diungkapkan, perasaan tuh diungkapkan.
Ya udah deh, mama marah deh.
Gitu dong, ini baru cocok.
Jadi pengen makan.
Bukan sama abahnya Raya itu.
Kok abahnya Raya lagi sih, Pa?
Katanya udah gak cemburu lagi tadi.
Katanya udah gini-gini sama mama.
Kamu kepedesan ya?
Aduh, anak mama.
Udahlah, gak usah ngebahas abahnya Raya.
Kan dia kan udah gak mau jadi bintang iklannya mama.
Boy udah kenyang, mau ke kamar.
Tapi Boy mau kasih usulan sama mama.
Satu cowok yang keren.
Siapa tuh, Nak?
Amit jadi iklan obat kuat.
Dan itu bocil.
Liatin gue kasih pelajaran sekarang.
Tunggu sebentar ya, ada urusan.
Jangan kamu sini.
Sorry.
Lain. Hah? Aku ada urusan.
Saya mau beli makan malam dulu, Bu.
Gimana kalau kita makan malam dulu?
Soalnya juga beli makanannya deket rumah Bu Devi kok. Ya udah deh, Pak. Saya ikut Bapak ke
Ya Allah, terima kasih.
Sih, rezeki mah dari mana aja.

Lo.
rejeki mah dari mana aja

Apa sih dia?
Ah, aku lupa sama Devi, ya ampun.
dengan mendapatkan hati
Aduh, salut oge ka si Kemod, euy, bener-bener mau berkorban dia. Padahal dia pasti capek.
Itu mah baru pulang dari Bogor. Tapi demi si Neng, dia mau kerja, euy. Salut.
Yang sini biar aku bantuin. Kasian kamu kayaknya capek. Jangan, ini udah nanggung.
Mending kamu yang istirahat aja, duduk dulu. Enggak ah, kasihan kamu capek, aku nemenin di sini aja.
Neng, apa-apaan sih kamu? Susah pisan dibejakan, hah? Arek digegel kupingnya aku abah, hah? Kamu juga.
Eh, Kemot, ade kamu laki itu nggak kenal capek, kerja keras, kuat, membela wanita.
Ini laki-laki pujaan Abah ini. Kuat, pintar, sehat.
Jadi Abah sekarang setuju? Oh, tidak segampang itu, Neng. Laki-laki yang ngedeketin Neng harus tahu enam.
Satu, sholat lima waktu. Dua, cari kerja. Tiga, tahu Abah tidak pernah suka sama dia. Empat, apa? Abah di mana-mana. Abah di mana-mana.
Menyakiti Neng, Abah tidak segan-segan menyakiti kamu. Enam, ketahuilah, aku tidak takut kembali ke penjara.
Dong itu, Bah. Edun, Bah. Pasalna Edun. Eta tantangan Modi euy. Alah. Ya sudah, kita kembali ke poin. Ya. Abah ini mau ngucapin terima kasih sama kamu. Gimana kalau kita ke pecel lele? Ditraktir deh, Bah.
Oh iya, jelas. Ayo ah. Der. Siapa yang ngajak kamu, Dudung?
Saya juga lapar, Bah. Ikut ya. Ah, kamu mah udah makan baut aja.
Kasian ajak aja kurus tar.
ini beresnya dulu aja
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.